Untuk mengurangi kemacetan di tol akibat membludaknya jumlah kendaraan pribadi.
Bus Integritas Trans Jabodetabek mulai diuji coba di Terminal Damri, Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa pagi.
Selain dilengkapi fasilitas pengisian daya dan WiFi gratis, bus koneksi kelas premium ini
Diakui mampu menempuh jarak Bogor Senayan dalam waktu tak lebih dari 2 jam.
Usai gagal dalam program transportasi massal APTB, Pemprov DKI Jakarta dan Kota Bogor.
Kembali menjalin kerjasama untuk mengurangi kemacetan ibu kota.
Selasa pagi, bus integrasi Trans Jabodetabek diuji coba di Terminal Damri, Kota Bogor, Jawa Barat.
Pengadaan bus ini untuk melayani warga, terutama yang masih menggunakan kendaraan pribadi untuk bepergian.
berbeda dari biasanya bus kelas premium ini akan dikonsumsi untuk kemas kota bogor
Premium ini dilengkapi fasilitas pengisian daya listrik yang terpasang di tiap blok kursi penumpang.
Bus ini diklaim mampu menempuh jarak Bogor Senayan dalam waktu tak lebih dari 2 jam.
Hal ini karena lintasan bus Trans Jabodetabek nantinya akan menggunakan jalur khusus.
Di sepanjang tol Jagorawi hingga terkoneksi menembus jalur busway.
Calon penumpang pun dikenai tarif di kisaran Rp35.000 hingga Rp40.000.
Ingin agar warga Bogor yang bekerja di Jakarta, yang tadinya naik mobil pribadi,
Ini memiliki alternatif lain selain mobil pribadi.
Jadi Pemkot bekerjasama dengan Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek dan Damri.
Menyediakan layanan ini.
Jadi langsung dari jantung pusat Kota Bogor ke tempat bekerja di Jakarta.
Disarankan atau diharapkan untuk menyiapkan minimal 8 miliar. Tapi
Sementara ini yang kami jalankan hanya 6 unit.
Dari 6 unit ini, 3 dari berangkat pagi dari Botani Plaza, yang 3 dari Plaza Senayan sore.
Jadi harapan kami masyarakat Kota Bogor betul-betul dapat menggunakan secara maksimal karena apa?
Kita layani dengan sistem layanan yang premium, Pak.
Jadi harapan kami kendaraan yang tadinya masuk ke Jakarta, memadat di Jakarta itu akan berkurang.
Dampaknya, belasan pengguna mobil pribadi mulai beralih ke bus premium baru ini.
Mereka mengaku antusias.
Lantaran fasilitas dalam bus dinilai tak kalah nyaman dengan mobil pribadi.
Kelihatannya sih cukup nyaman.
Apa aja, Bu, yang didapat di sini?
AC, Pastinya wifi ada juga ya. Wifi.
Pribadi biasanya ini mau coba aja.
Baru pertama kali.
Niat baru mau coba.
Bawa kendaraan pribadi macet atau gimana, Bu?
Pastinya kurang nyaman, kalau mau parkir kan susah.
Kalau ini kan mungkin.
Lebih nyaman ya.
Fasilitasnya sih nyaman ya.
Di sini kayak lengkap.
Ada wifi, ada colokannya, ada reclining seatnya.
Terus karena baru pertama kali juga mau nyoba, jadi ya excited.
Sih cukup menarik juga.
Harganya? Harganya sih terjangkau ya, cuma 35.000 soalnya udah nyampe ke Plaza Senayan.
Selama ini pakai kendaraan pribadi atau gimana?
Selama ini pakai kendaraan pribadi sih.
Sekarang beralih ke sini.
Hingga kini, bus Trans Jabodetabek baru disediakan 6 unit.
Dengan jadwal 3 kali pemberangkatan pagi hari dari Bogor ke Jakarta dan 3 kali Jakarta-Bogor.
Rencananya, rute yang ditempuh adalah Jagorawi, Jalan Gatot Subroto, dan Sudirman.